Apaan, apaan, apaan? Lo mau bawa ke mana nih ya?
Lu kagak boleh bawa tuh lampu.
Enak aja lo, gue simpen baik-baik, lo yang jual.
Eh, Pok, Abang, Ayub cuma butuh duit.
Apa-apa salah, apa-apa salah.
Aja diem aja pada gelunjak ya.
Nah, ini aja gue tahu dari lo pade.
Tuh, marah tuh dia Bu Haji.
Semakin marah, semakin
Apaan sih, Mi? Teriak-teriak. Malu sama tetangga.
Lihat tuh anak lu.
Dia main-main bang, dia kebangetan banget.
Dia main di rumah si Sulam.
Ngapain tuh anak main ke rumah si Sulam? Bikin marah abah aja nih.
Bukan begitu, Bah.
Si Rumana juga punya acara cari dana buat Ustadz Zakaria.
Bener-bener kebangetan tuh anak ya.
Dapat usul dari jelek dari mana deh?
Dari si Sulam.
Emang dari siapa lagi?
Makanya sekarang dia ke rumah si Sulam.
Mimpi apa gua kemarin?
Aduh, kalau bukan dia anak semata wayang gua.
Gua gebukin deh nih.
Laganya aja mau ngegebukin.
Begitu dikasih ceramah dunia akhirat aja lu.

Abah tuh dilema menghadapi Rumana.
Biar gimana juga kan anak kita ini ustadz.

Di sisi lain, dia anak yang suka ngebangkang.
Tapi dia ngerti agama.
Nah, itulah dilemanya.
Ngemeng terus lu, Bah.
Terus gimana? Kita biarin aja.
Si Rum tuh bergaul sama si tukang bubur?
Ya kagak lah, Mi.
Ntar deh, Abah pikir dulu ya.
Abang pergi mandi dulu.
Kamar mandi, WC aja sekalian.
Biar dia tetap tinggal di sini.
Ustadz Jakaria emang diusir?
Dia bukan diusir.
Jadi si Sula mau ngadain acara sodako.
Nah, duitnya itu bakal dikasih.
Ke Ustadz Jakaria. Gua.
Ikut sodako juga, ya nggak? Asik.
Ya begini nih.
Lo mau malak orang?
Nakut-nakutin orang yang gue tahu.
Badar, Badar sama aja.
Sama malak tuh sama aja.
Aku begini doang.
Tapi kalau nggak dikasih.
Cetak, palanya kena.
Terus gimana nih? Nggak jadi?
Malak orang juga dosa.
Terus kita ngapain lagi nih?
Di jalan bareng kita pikirin.
Yuk. Kok lo yang ngajak gue?
Gue punya ide, gue ngajak lu.
Rum abis dari rumahnya Ustadz Zakaria, Bah.
Sama Bang Haji Sulam.
Dari dia lagi.
Lu itu susah dibilangin ya.
Ikut ikutan orang pamer sedekah gitu.
Lo gak nyadar lo ya?
Sebenarnya lo tuh di situ.
Dimanfaatin doang sama tukang bubur.
Ya Allah, Umi.
Kalau Umi sama Abah gak mau ikut sodakoh.
Ya gak apa-apa.
Itu kan urusan Umi sama Abah.
Tapi Rum minta gak usah ikut mencela.
Gak usah cari dosa deh, Bah.
Abah sama Umi lebih baik tutup mata aja.
Jadi mata gue disuruh buta sama lo.
Enggak, Umi, bukan gitu maksudnya.
Kita harus menjaga ucapan kita.
Kita juga harus menjaga lisan.
Kita menjaga perkataan kita.
Yang nantinya akan membawa kita.
Dibakar di neraka jahanam.
Ya udah kalau gitu.
Rum mau ke rumah dulu ya.
Kue apem di meja makan ya.
Neraka jahanam lagi nih. Aduh.
Punya suami gede doang.
Pada dasarnya saya nggak maksain.
Kalau misalnya ada yang keberatan.
Ada keperluan penting.
Ya nggak apa-apa.
Dagang aja seperti biasa.
Nah, yang utama.
Penuhin dulu tuh kebutuhan untuk keluarga.
Insya Allah saya akan.
Sedekahkan untuk Ustadz Jakaria.
Ayah juga ikhlas, Pak Haji.
Ya, sebelum kita berangkat ya.
Ada baiknya kita doa dulu.
Semoga rezeki kita hari ini mendapat barokah.
Allahumma inna nas'aluka.
Keselamatan fiddin.
Wa afiatan fil jasad.
Wa fil akhirati hasanah.
Silakan berangkat, ntar keburu kesiangan.
Rezekinya dipatok sama tukang nasi uduk.
Bisa aja, Pak Haji.
Saingan ente kan tukang nasi uduk.
Yaudah, silakan.
Lo mau ngapain tuh lampu gue? Hah?
Lu mau bawa ke mana?
Lampu itu udah lampu tua.
Udah lampu jadi pusaka.
Tahu, tahu, tahu, tahu.
Makanya ayo mau tukerin. Mau tukerin sama apaan?
Biar di alam kuburnya.
Nyak sama Babe tentram.
Tentrem pala lo.
Yang ada arwah abah sama nyak tuh.
Bisa nyantrolin kemari, tau lo?
Yang dua kali naik haji.
Masa kagak tahu sih?
Orang meninggal tuh alamnya beda.
Jadi emang kagak nyambung. Yang nyambung tuh.
Cuma doa ame amal jariahnya aja.
Alah, sholat aja kagak pernah lu.
Udah deh, jangan ngalangin.
Ayo jual lampu.
Ini urusan aye.
Minta jatah warisan kagak dikasih.
Udah jangan ngalangin aja, minggir dah. Ah.
Lu kagak boleh bawa tuh lampu.
Enak aja lo, gue simpen baik-baik, lo yang jual.
Ayah cuma butuh duit.
Selama ini aja diem aja.
Pada gelunjak.
Ada suara ribut-ribut nih di dalam kayaknya nih.
Pakai silat jangan diajarin tuh.
Kagak bisa Mi, Abah dua kali naik haji.
Kagak sembarangan mukul orang, Mi.
Kudu turun tangan gue nih.
Lu pegang, gua ambil kardusnya.
Tadi gue denger suara ribut-ribut di dalam.
Beres. Emang tadi ada macan berisik.
Gue kasih kangkung.
Lu yang nyuruh adik gua ngejual lampu.
Dia nih pasti biang keroknya lagi.
Kagak salah nih, Bah.
Nyuruh nyuruh adik gue yang kagak kagak.
Emang si Sulam yang nyuruh?
Lu berdua belum pernah.
Ngeliat gue makan orang.
Lu berdua mau.
Gua makan sekarang.
Lu makan jengkol aja gua.
Udah jijik apalagi makan orang.
Kaki gue lemes nih.
Kaki gue udah lemes nih.
Mendingan kita kabur, Pak.
aduh gimana sih lo
Ah!
enak kecil aja lain harian
masa kecil ya kagak bahagia
Ini lagi.
kau mau ngapain
Anak kecil.
Raja.
Kalian.
kau mau ngapain
Kagak bahagia.
Ya.